Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam dan salam sejahtera bagi kita semua.
Yang saya muliakan Bapak Profesor Dr. Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Ketua Umum Majelis Ulama Indonesia.
Yang juga selaku Rois Am, pengurus besar Nahdlatul Ulama.
Yang saya hormati Bapak Ali Taher, Ketua Komisi 8 DPR RI.
Hadir bersama saya PLT Dinas Islam pada Kementerian Agama, Profesor Dr. Kamarudin Amin.
Dan sejumlah pejabat Kementerian Agama Eselon II.
Para hadirin sekalian yang berbahagia.
Syukur alhamdulillah bahwa kita.
menyelesaikan kejadian ini
Menyelesaikan sidang isbat untuk menetapkan 1 Syawal 1438 Hijriah.
Sebagaimana yang kita ketahui bersama,
Bahwa menjelang sidang isbat tadi.
Kita telah sama-sama menyimak paparan tentang posisi hilal.
Dilihat dari seluruh wilayah tanah air.
Bahkan posisi hilal dilihat dari seluruh penjuru dunia.
Beberapa saat menjelang maghrib tadi.
Berdasarkan perhitungan hisab.
Adalah ketinggian hilal berada pada 3,88 derajat.
Lalu elongasi, yaitu jarak busur bulan ke matahari.
Itu berada pada posisi 5,06 derajat.
Dan umur bulan dilaporkan berada pada.
Jam 15 menit dan 24 detik.
Dengan posisi seperti itu, maka sesungguhnya.
Keberadaan hilal sekali lagi berdasarkan perhitungan hisab.
Telah memasuki kriteria imkanur ru'yah.
Kemungkinan hilal bisa dilihat.
Kesepakatan di antara.
Khususnya Indonesia, Malaysia, Singapura, dan Brunei.
Yang menetapkan bahwa.
Bulan bisa dilihat.
Ketika posisi hilal berada pada ketinggian 2 derajat di atas ufuk.
Lalu elongasinya adalah 3 derajat.
Dan umur bulan itu minimal 8.
Jam. Namun demikian,
sebagai pengaturan dari saya
Yang juga perlu diketahui oleh masyarakat umum.
Menggunakan kedua metode.
Kapan satu Ramadan, satu Syawal, dan juga satu Zulhijjah?
Selain metode hisab berdasarkan perhitungan.
Juga digunakan metode ru'yah.
Dengan cara melihat langsung.
Itulah kenapa sidang isbat diadakan.

dan juga metode rukyah
Hasilnya perlu disepakati dan ditetapkan.
Oleh negara melalui pemerintah.
Dalam hal ini Kementerian Agama.
Hasil perhitungan hisab.
Yang merupakan informasi tadi itu.
Lalu kemudian dikonfirmasi.
Melalui metode melihat langsung.
Yang tadi dalam sidang isbat.
Kami menerima laporan.
Setidaknya ada.
Petugas Kementerian Agama.
Di bawah sumpah.
Telah melihat hilal.
Keenam orang itu.
Umur 51 tahun.
Jabatan Kasih Pemberdayaan Zakat dan Wakaf.
Pada kantor wilayah.
Kementerian Agama Provinsi Nusa Tenggara Timur.
Yang kedua adalah.
Umur 60 tahun.
Jabatan Ketua Baznas.
Provinsi Nusa Tenggara Timur.
Yang ketiga adalah.
Tri Umaryadi Wibowo.
Umur 39 tahun.
Jabatan staf BMKG Kota Kupang.
Umur 30 tahun.
Jabatan staf BMKG Kota Kupang.
Telah menyatakan melihat hilal.
Dan telah disumpah oleh.
Hakim Pengadilan Agama Kota Kupang.
Selanjutnya yang kelima.
Umur 40 tahun.
Lembaga Falakiyah Nahdlatul Ulama Gresik.
Dan yang keenam adalah.
Umur 52 jabatan.
Pengurus pondok pesantren.
Telah menyatakan melihat hilal.
Dan telah disumpah oleh.
Hakim pada Pengadilan Agama.
Kabupaten Gresik, Jawa Timur.
Maka atas dasar laporan tersebut,
Malam ini telah.
Memasuki 1 Syawal.
Dan dengan demikian.
Mulai besok pagi.
Kita bersama akan.
Dan dengan demikian.
Kita telah berhasil.